Kayaknya tiap hari dibawain bekal terus nih.
Baik banget ya istrinya.
Udah punya anak, Mas?
Aduh bang, buruan, saya mau pulang.
Saya esnya dibanyakin ya.
Kalau saya gulanya dibanyakin ya.
Bonusnya ada jaket, helm, dan servis gratis selama 1 tahun.
Wah, oke. Nanti sore saya datang ke kantor.
Oh nggak perlu Pak, Bapak nggak.
Udah gak perlu repot lagi.
Biar nanti semua kita yang urus.
Oh, terima kasih, terima kasih, Mbak.
Amin ngojek juga? Iya, Pak. Naik.
Mungkin hari ini belum rezekinya.
Siapa tahu besok banyak rezekinya.
Gak bisa nunggu besok.
Kalau begitu mah gak bisa sabar atuh.
Ojak mau ikan?
Oh, enggak Mama ya, makasih.
Kayaknya tiap hari dibawain bekal terus nih.
Kayaknya gitu, Mbak.
Baik banget ya istrinya.
Udah punya anak, Mas?
Emang udah berapa lama nikahnya?
Udah lumayan lama, Mbak.
Namanya juga belum dikasih sama Allah.
Gak usah panggil Mbak deh.
Tapi beta maunya cuma satu motor, kaka.
Dua motor aja tuh.
Bawa aja buat penglaris.
Tapi saya takut motornya nggak kuat, Kang.
Sudah, tenang saja kakak.
Bawa aja buat penglaris.
Lucu itu kalau lihat tukang ojek baru bawa penumpang pertama.
Udah nikah berapa lama?
Kok belum punya anak?
Aduh, hati-hati dong, Mas.
Kenapa sih, Mas? Ngelamun?
Enggak ada apa-apa.
Aduh bang, buruan, saya mau pulang.
Saya esnya dibanyakin ya.
Kalau saya gulanya dibanyakin ya.
Abang aja yang pelit.
Nih, nyak masak buat si Udin.
Kagak mungkin habis dimakan cuma berdua.
Ih, aku suka banget bandengnya.
Sama kayak si Udin.
Emang lu berdua cocok kayaknya.
Nyak mau ke parkiran dulu.
Mau ngantar makan siang buat si Udin.
Lu kagak titip salam buat si Udin?

Iya, tadi gue juga nganterin sepiring buat Ani.
Katanya dia doyan banget.
Lu tahu kagak Ani doyan bandeng?
Yeh, yang lu tahu apaan?
Bos Udin tahu banyak soal premannya.
Om Amin sekarang ngojek?
Mau ke mana, coy?
Es dawet aja, cuy.
Gak mau meren.